Keputusan tersebut. Ia mengatakan sejumlah kecil bantuan yang diterjunkan ke Gaza tidak cukup untuk mengatasi kelaparan hebat dan resiko kelaparan yang menurut prakiraan PBB dihadapi.
Yakni pada tahap pertama usai sidang PKPU pada 17 Juni.
Spekulasi banyak muncul, banyak kesaksian, tetapi satu yang diaminkan banyak pihak, korban jiwa.
Dan itu ditunjukkan pas waktu kita memimpin Dewan Keamanan.
Anthony Albanese mengatakan hatinya sangat tersentuh terhadap apa yang dialami masyarakat.